Komisi Pemilihan Umum menyelenggarakan pertemuan dengan perwakilan pasangan calon dan media elektronik.
KPU telah menentukan stasiun televisi yang akan menyiarkan debat Pilpres 2024.
Debat Capres-Cawapres akan diselenggarakan sebanyak 5 kali.
Setiap debat akan disiarkan langsung oleh stasiun TV yang sudah ditentukan KPU.
Transmedia mendapat bagian akan menyiarkan debat ketiga.
Yakni debat antar calon wakil presiden dengan tema pendidikan, kesehatan, tenaga kerja, sosial, dan budaya.
Debat ketiga akan diselenggarakan pada 17 Maret 2019 di Jakarta.
KPU hingga saat ini masih belum menentukan waktu dan lokasi debat terakhir.
Menunggu kesepakatan dari masing-masing pasangan calon.